Paman, bukan aku yang membakarnya, tapi aku yang memadamkannya, Paman.
Mana mungkin lumbung ini bisa bakar kalau tidak ada api di sini.
Pasti dia pelakunya.
Tapi benar, Paman, bukan aku, Paman.
Bukan aku yang membakarnya, Paman. Aku hanya memadamkannya, Paman.
Udah tangkap aja dia.
Benar, Jo. Ayo tangkap dia.
Mau apa kalian ke sini?
Kita tuh mau nolong, masa mau minta makan?
Gila. Guru, itu tuh guru.
Kasihan sekali nenek-nenek itu.
Anggini, kita tunggu di sini saja dulu, Anggini.
Tapi kasihan nenek-nenek itu, Guru.
Anggini, kita baru sampai di desa ini.
Jangan kita berbuat masalah dulu.
Jangan ganggu nenek itu.
Eh, berarti dia cucu nenek ini.
Berarti kamu gila dong.
Berhentilah kalian untuk mengganggu nenek ini.
Berarti kamu gila dong.
Jangan hina guruku. Kabur. Anggini. Nek.
Sudah pergi. Sekarang nenek sudah aman. Makasih, Nak. Sama-sama, Nek.
Apinya besar sekali.
Rasanya sakit sekali.
Untuk saat ini.
Sepertinya aku tidak bisa menggunakan tenaga dalamku.
Aku tidak mungkin sempat memadamkan apinya.
Aku sudah tidak kuat lagi.
Jika aku tidak segera mengeluarkan jurus suket kalanjana.
Api akan membakar rumbung ini.
Aku harus menggunakan.
Ajian Banyu Cakrabuana.
Siapa tahu atuh dia ngasih air.
Punten. Sampurasun, punten. Kebenaran ieu, aduh. Ada yang bisa saya bantu, Ki? Aduh, Ki Aman dipanggil Aki.
Hai, dadah. Jangan panggil Aki atuh, Neng. Sekali-sekali mah Aa gitu supados rada mesra. Ini mah Amin yang
Kemarin ditolongin di air, Amin. Oh. Yang di air teh. Neng, gini, saya teh perlu air, Neng. Barangkali ada.
Air persediaan, Neng. Ya sudah, saya ambilkan dulunya. Ya, ya. Waduh, Amin, waduh, waduh, waduh. Ini mah aman. Orangnya.
Sabar. Sabar teh apa? Segala besar. Aduh, Bagian saya ini mah tuh. Teu bisa. Kan mah udah ada omas atuh. Teu bisa. Siapa cepat 30.
Terlewati tah eta lah.
Siapa yang berani
Aku Ratu Kentring Manik. Aku adalah junjungan kalian semua. Cepat bawakan aku makanan. Baik, Gusti Ratu.
Makanan ini basi. Kurang ajar, kau memberiku makanan basi. Hei, kamu yang sudah membuat onar.
Kamu pergi sekarang.
Mereka berhasil menyusulku.
Baguslah, mereka tidak berhasil menemukanku.
Aneh, cepat sekali wanita itu menghilang.
Kemungkinan dia sudah patok ular, Kang.
Benar kamu. Sekarang kita kembali ke kedai.
Kalian sudah berbuat jahat dengan nenek itu.
Kalian tidak boleh mengulangi perbuatan itu lagi.
Aduh, aduh, dijalikeun.
Mana tuh tempatnya?
Aduh, Neng, atuh tempatnya mah udah aja atuh di hati Neneng.
Belum punya AA ya?
Belum punya.
Belum punya.
Belum dijawab, ngaco.
Ya udah tuh, nih.
Ya. Dikasihin tapi sama kendi-kendinya.
Sama hati Neng juga.

Siga judes gitu. Tapi teu nanaon.
saya sudah berada di tempat yang sama
Badag nyum. Badag kami.
Kita teh kan disuruh Raden.
Malah ngaganggu awewe dia tuh.
Paman, bukan aku yang membakarnya.
Tapi aku yang memadamkannya, Paman.
Lumbung ini bisa bakar kalau tidak ada api di sini.
Pasti dia pelakunya.
Tapi benar, Paman, bukan aku, Paman.
Bukan aku yang membakarnya, Paman.
Aku hanya memadamkannya, Paman.
Udah tangkap aja dia.
Benar, Jo. Ayo tangkap dia.
Jalan, Paman.
Masa mau minta makan?
Berarti kalian temennya penjahat ini?
Guruku bukan penjahat.
Eh, anak kecil.
Kamu jangan ikut campur.
Kecil.

Waninya ka budak leutik.
Sudah, Paman.
Apa tidak ada cara lain untuk menyelesaikan masalah ini?
Agar tidak lewat jalur kekerasan.
Mari sama-sama kita bicarakan dengan baik-baik, Paman.